Ya, Pilkada serentak 2020 sudah di depan mata, ada 270-an daerah yang akan melaksanakan pilkada.
Badan Pengawas Pemilu atau Bawaslu telah merilis Indeks Kerawanan Pemilu atau IKP.
Hasilnya sejumlah daerah dinyatakan tingkat kerawanannya cukup tinggi diukur dari berbagai dimensi yang tadi sudah sampaikan kepada Anda.
Ada fenomena kemudian politisasi SARA, netralitas ASN, politik uang, dan juga ujaran kebencian yang menjadi penyakit lama yang harus diantisipasi agar pemilu dan juga demokrasi kita naik kelas.
Kerawanan apa saja yang membayangi pilkada serentak tahun 2020 dan dari serangkaian tahapan pilkada ini celah mana yang paling berpotensi terjadi pelanggaran dan juga menimbulkan konflik.
Kita akan coba dalami malam hari ini, ada dua narasumber yang sudah hadir di studio.
Saya kenalkan dulu dari yang paling cantik di antara kita.
Ini pernyataan yang memicu kerawanan.
Karena bisa dikategorisasi hoax.
Dan ada Bang Frits Edward Siregar, anggota Bawaslu RI. Selamat malam, Bang Frits.
Selamat malam, Mas.
oke saya langsung ke bang frits terlebih dahulu deh
Jadi ini kan IKP yang dikeluarkan masih juga menggunakan data atau basis dari IKP yang tahun sebelumnya ya, Bang Frits ya.
Dari 2019 mungkin atau 2000 tahun pilkada-pilkada sebelumnya.
Ada yang baru tidak sih temuan-temuan terkait dengan kerawanan konflik atau kerawanan-kerawanan terjadi di pilkada?
Sebenarnya kan kalau kita melihat bahwa IKP ini kan sebenarnya sesuatu yang sudah dilakukan Bawaslu sejak tahun 2015.
Jadi setiap proses pemilihan itu kita belajar dari masa lalu.
Kira-kira apa yang terjadi di masa depan itu seperti apa?
Itu kenapa kita melihat membuat indeks ini.
Untuk indeks kerawanan tahun 2020 ini memang kita dasar basis data adalah pilkada tahun 2018.
atau pilkada yang sebelumnya dua ribu lima belas
2015. Sehingga untuk membaca proyeksi.
Dengan juga menggabungkan dengan pemilu tahun 2019.
Misalnya, apakah di daerah ini dulu adakah konflik di antara masyarakat?
Apakah dulu ada money politiknya?
Apakah ada ASN-nya?
Apakah ada tokoh-tokoh kuat yang muncul yang mempengaruhi pemilih?
Sehingga pemilu demokratis yang kita inginkan tidak terjadi.
Itu kenapa akhirnya kita menganggap bahwa segala sesuatu yang menghambat, menghalangi proses demokrasi.
Itulah disebut sebagai kerawanan itu sendiri.
Dan dengan tadi melihat empat dimensi yang tadi sudah.
Jadi kalau kita melihat proses pengumpulan data itu bukan dari bawah.
Tapi kita kumpulin dari bawah.
Jadi Bawaslu kabupaten kota itu bertemu dengan KPU-nya.
Bertemu dengan media massa.
Bertemu dengan masyarakat.
Kemudian mereka membahas berdasarkan indikator itu.
Kemudian itu baru kita angkat.
Terus kita hitung.
Maka itulah jadi muncul angka-angka seperti yang tadi sudah disampaikan.
Konflik apa yang terbaca atau diproyeksikan oleh Bawaslu ini potensi sekali terjadi di pilkada tahun 2020?
Kalau kita lihat kan ada.
Empat hal yang mungkin yang kita sih berharap bahwa itu tidak terjadi.
Tapi ini untuk diantisipasi saja.
Jadi itu sebagai sebuah indeks kerawanan agar kita bisa bersiap-siap supaya itu jangan sampai terjadi.
Jadi misalnya kayak penyalahgunaan ASN.
Itu kan termasuk yang paling rawan lah.
Kemudian kita misalnya soal penggunaan money politik dan mahar politik.
Kemudian juga soal untuk bagaimana penggunaan sosial media untuk hoax.
Dan juga untuk menyebarkan ujaran kebencian.
Itu adalah terkait juga bagaimana tentang data pemilih yang benar.
Itu kan menjadi concern kita atau menjadi isu strategis yang melingkupi seluruh indeks kerawanan itu sendiri.
Oke, itu terpotret sejak pemilu atau pilkada sebelumnya artinya.
Karena kita tahu betul bahwa ini isu SARA, isu ujaran kebencian begitu masif digunakan.
bahkan ini potensi juga dilakukan di tahun dua ribu dua
Kan bisa melihat bahwa indeks kerawanan ini kan sebenarnya memberikan sebuah guidance.
Guidance kepada pengambil kebijakan.
Baik kepada Bawaslu-nya, baik kepada pemerintah setempat, baik kepada KPU dan polisi.
Kira-kira apa yang harus dilakukan?
Apa yang harus dilakukan. Jadi.
Jadi jangan melihat bahwa karena misalnya sebuah provinsi atau sebuah kabupaten tinggi, maka sesuatu yang buruk pasti akan terjadi.
Jangan melihat seperti itu.
Tapi melihat bahwa kami sebagai penyelenggara, misalnya ada sebuah daerah yang indeks kerawanan mengenai partisipasi pemilihnya rendah.
Apa kenapa orang nggak mau hadir?
Kenapa orang tidak mau terdaftar?
Berarti kan ada strategi strategi khusus yang satu daerah dengan daerah lain itu berbeda.
Jadi itu prosesnya.
Mbak Titi dan juga Bang Frits, sebelum nanti kita bahas soal kemudian ini jadi guidance bagi para pengambil kebijakan untuk apa yang akan dilakukan.
Nanti kita ke situ, tapi saya ke Mbak Titi dulu kalau gitu.
Dari yang perlu mencatat atau amati soal persiapan kita jelang pilkada ini kan sudah ada IKP-nya ini.
Mbak Titi, dimensi dimensi mana yang memang ini potensi sekali cukup tinggi.
Bacaannya Perludem?
Ya, jadi pertama kita harus posisikan IKP ini dulu ya.
Jadi indeks kerawanan pemilu yang dibuat oleh Bawaslu ini sebenarnya dia menjadi early warning system.
Sistem deteksi dini sebagai bagian dari pencegahan.
Tentu dia tidak bisa tuntas hanya pada IKP.
Karena IKP ini karena dia deteksi dini, tentu dia harus didalami dengan perkembangan implementasi tahapan.
Harus diingat ketika IKP ini dirilis, tahapan itu masih terus berjalan.
Pemutakhiran data pemilih.
Baru akan berlangsung.
Proses pencalonan baru pengumpulan dukungan calon perseorangan.
Belum pendaftaran calon dari partai politik ataupun bakal calon perseorangan yang lolos verifikasi administrasi dan faktual.
Tingkat kerawanan ini akan nanti lebih diuji lagi, terutama ketika misalnya sudah ketahuan siapa calonnya.
Karena kalau kita lihat dari apa namanya indeks kerawanan berupa potensi-potensi pelanggaran yang terjadi.
Ini kan sebenarnya bicara soal.
Potensi pelanggaran yang mungkin terjadi itu kita bisa bagi empat.
Yang pertama itu soal yang paling mencuat netralitas aparatur sipil negara.
Di sini ini banyak variannya, mobilisasi, abuse of power, dan lain sebagainya. Penggunaan sumber daya negara.
Yang kedua adalah soal manipulasi suara.
Ini juga berkaitan dengan kecurangan ketika proses rekapitulasi atau pemungutan penghitungan suara.
yang ketiga ini soal
Itu soal integritas penyelenggara pemilu, baik KPU maupun Bawaslu.
Yang bisa memicu terjadinya kecurangan.
Yang keempat itu politik uang.
Politik uang ini bisa saat pencalonan, bisa saat hari kampanye.
Atau pemungutan penghitungan suara ataupun rekap.
Atau bahkan di saat pencoblosan mungkin saja.
Saat pencoblosan, karena politik uang itu dimensinya bahkan dari mulai pencalonan perseorangan.
Misalnya membeli dukungan dan lain sebagainya, itu mungkin terjadi.
Jadi ini betul sekali adalah modalitas kita untuk menyusun strategi yang lebih terukur.
Di dalam mengantisipasi terjadinya kecurangan.
Pada dasarnya di 270 daerah itu semua rawan.
Tetapi kemudian kita ini punya pembelajaran dan presiden dari Pilkada 2015.
Karena kan sebenarnya ini adalah pengulangan pilkada 2015.
Lalu kemudian pemilu 2000.
Lalu dinamika yang berkembang sampai hari ini itu yang diolah oleh Bawaslu.
Tetapi bisa saja daerah yang diprediksi indeks kerawanannya tinggi.
Ternyata justru tidak tinggi.
Oh, ternyata karena aktor yang berkompetisinya itu relatif beragam.
Sehingga tadi misalnya, kan semakin beragam aktor yang berkompetisi.
Semakin banyak pilihan, dikotomi dan fragmentasi itu bisa dihindari.
Tetapi ingat DKI Jakarta.
Di DKI Jakarta dari indeks kerawanan dia tidak masuk top list.
Tetapi kemudian ketika pelaksanaan justru.
DKI Jakarta bukan hanya skala eskalasi potensi kerawanannya di lokal.
Tetapi juga ke nasional karena dipengaruhi kontestan yang berkompetisi.
Jadi makanya kemudian IKP ini mestinya didalami lebih lanjut.
Menyesuaikan dengan implementasi tahapan.
Karena tadi ya, bisa saja di suatu daerah.
DPT-nya di pilkada 2015 bermasalah.
Atau di pemilu 2019 problematik.
Tetapi karena penyelenggaranya belajar, mereka lebih bisa mengendalikan.
Dan yang kedua misalnya.
Mayoritas dari konflik yang timbul di pilkada itu ditentukan oleh calon.
Karena calon yang memobilisasi pendukung.
Saat pencalonan itu sebetulnya.
Tidak puas dengan keputusan kpu.
Tidak puas dengan putusan Bawaslu.
Itu jadi rawan konflik sebetulnya.
Bang Frits, jadi IKP ini kan di awal.
Tadi kalau Mbak Titi katakan harusnya ini didalami lagi ya.
Artinya apakah ini memang akan terus dimonitorkah atau seperti apa sih sebetulnya?
Ketika melihat justru ketika ini berjalan tahapan tahapannya.
Bisa berpotensi lebih parah atau justru sebaliknya?
Nanti jadi habis dari IKP ini kan sebuah awal.
Tadi sebuah awal untuk early warning system.
Kemudian kan setelah proses ini.
Nanti kita di bulan Agustus ataupun bulan Juli.
Kita akan menggunakan namanya TPS rawan.
Jadi sudah mulai masuk kepada masing-masing daerah kabupaten.
TPS mana lagi yang harus diawasin.
Itu juga menjadi.
Early warning system bagi kita untuk memberikan kepada Panwascam.
Dan pengawas TPS dan pengawas kelurahan desa, hati-hati dengan TPS TPS ini.
Atau juga akan muncul hal-hal yang mungkin akan terjadi pada saat menjelang masa tenang.
Pada saat kampanye dengan belajar pada tadi.
Pada saat proses kampanye ini.
Ini kan masih panjang nih Mas prosesnya, proses pencalonan.
Jadi gabungan antara indeks kerawanan ini dan juga TPS rawan nanti.
Indeks TPS rawan yang akan kita hasilkan.
Jadi kita punya.
Punya sebuah rencana.
Jadi ini situasi dari masa lalu.
Apakah sekarang itu bakal akan terjadi atau tidak?
Dan kalau ternyata itu tidak terjadi.
Malah bagus bahwa tidak terjadi sebagaimana kita prediksi.
Dan kemudian pada saat kita harus ke TPS.
Kita juga lihat dari daerah ini.
TPS mana yang memang harus menjadi perhatian khusus bagi kita semua.
Jadi skupnya bisa skupnya secara nasional ataupun skup per TPS.
Oke, nah bicara soal perhatian khusus.
Daerah-daerah mana yang kemudian terpetakan?
Tadi kan ada 9 provinsi akan mengadakan pemilihan wakil gubernur dan juga gubernur.
Begitu. Ada provinsi dengan level tertinggi, ada yang terendah.
Nah, ini apakah karakternya kemudian berbeda-beda?
Setiap provinsi, setiap kota, kabupaten, potensinya juga berbeda-beda.
Ini kemudian kita bicara soal evaluasi pilkada sebelumnya juga ya.
Bang Frits. Tapi kita bahas usai jeda.
Kami akan segera kembali.
mbak citi usai jeda kami akan segera kembali
Tetap bersama kami di Layar Demokrasi. Ya, kita lanjutkan lagi membahas soal indeks kerawanan Pilkada 2020 ini menjadi penting ya, Bang Frits dan juga Mbak Titi, karena ini berkaitan langsung dengan kita, kemudian demokrasi kita yang kita
Yang perlu diantisipasi, early warning tadi kalau Bang Frits katakan. Jadi dari beberapa daerah sudah dipetakan, Bang Frits, ada kemudian yang level provinsi, Pilgub, ada yang Pilwakot, ada yang kabupaten, pemilihan bupati begitu ya. Ada daerah berbeda-beda ya level.
Level paling parah dan juga paling rendah.
Ini apa dari karakteristiknya kah atau dari seperti apa?
Sebenarnya ini kan sebuah penelitian bersifat statistik.
Jadi dasar teorinya ada.
Dan dasar teori itulah kenapa muncul empat dimensi tersebut.
Dan ternyata kan itu masuk level 1 sampai level 6.
Dan ada angkanya kenapa seseorang itu masuk level 1 2, kenapa dia sedang dan tinggi.
Dan kalau kita melihat kenapa.
Kombinasi antara keempat dimensi itulah kenapa dia bisa masuk dalam rawan tinggi atau rawan sedang.
Misalnya. Jadi misalnya kalau misalnya kayak contoh misalnya Sulawesi Utara dia mencapai yang paling tinggi misalnya.
Dia angkanya 86,42 dari semua.
Kalau kita melihat apakah misalnya pada saat konteks sosialnya, bagaimana peran daripada penyelenggara negaranya atau ASN.
Kemudian kita melihat bagaimana pelaksanaan keamanannya pada saat pemilu kemarin.
Apakah ada konflik atau tidak.
Soal relasi kuasa, otoritas penyelenggara.
Kita melihat apakah kemarin tuh adakah dia punya APSU-nya.
Apakah ada anggota penyelenggara yang kena DKPP misalnya?
Itu kan juga menjadi hitungan kenapa dia tinggi.
Jadi pada saat yang lainnya angkanya tinggi, jadi terakhirnya dia bisa menjadi tinggi.
Dan pada saat yang angka yang lain dia rendah, dia bisa akan membuat mempengaruhi dia akan masuk pada sedang dan tinggi.
Kebetulan pada saat kita untuk seluruh Seluruh. Provinsi ya.
Akan berpilkada tahun 2020, semua itu masuk dalam kategori tinggi.
Oke, sebetulnya semuanya checklist ya.
Semuanya masuk ke empat itu ya.
Tapi daerah tertentu yang kemudian diukur paling tinggi atau bagaimana?
Jadi memang terakhir dari angka-angka itu kemudian bisa diurutkanlah siapa yang paling tinggi dan siapa yang paling rendah. Oke.
Termasuk ketika soal kabupaten dan juga kota.
Ini ya, Bang Frits ya.
Mungkin Anda juga bisa jelaskan.
Ini Kabupaten Manokwari paling tinggi, Mamuju, dan seterusnya dan seterusnya.
Ini juga diukur dari data yang sama, dimensi yang sama.

Hanya kita lihat apakah bagaimana pengalaman di pilkada sebelumnya.
Pilkada kemarin sebelumnya Manokwari itu ada kerusuhan gitu.
Memang kalau kita lihat dia punya checklistnya.
Di sini memang checklist ini apakah ada kerusuhan kecil atau besar dianggap sama gitu loh.
Tapi kan kita bisa melihat bahwa ini sebuah yang besar atau sebuah kerusuhan yang meluas.
Atau kita bisa melihat bagaimana kota Makassar misalnya.
Kita bisa melihat bagaimana diskursus yang terjadi pada saat.
Pasangan satu calon harus berhadapan dengan kolom kosong.
Itu kan juga diskursusnya terjadi.
Jadi gabungan di antara keempat dimensi itulah yang membuat kenapa kita bisa menemukan dia tinggi atau sedang.
Tapi sekali lagi bahwa ini adalah prediksi dari yang sudah terjadi.
Untuk melihat ke depan dengan harapan semoga itu tidak terjadi.
Oke, oke, oke. Tapi juga tetap perlu kita antisipasi begitu ya.
Mbak Titi, tadi Bang Frits katakan ini kan temuan-temuan yang dia dapat.
Dari lapangan ya, dari apa yang terjadi di pilkada sebelumnya.
Artinya memang kondisi pemilu kita apakah memang cukup parah kah Mbak Titi?
Bahwa ada kasus kasus politik uang yang terus saja terjadi.
Netralitas ASN misalnya, apakah memang itu juga yang perlu melihat sejauh ini, Mbak?
Sebelum menjawab itu, yang membedakan indeks kerawanan pemilu 2020 yang dibuat oleh Bawaslu ini.
Dengan indeks-indeks yang lain, sebut saja soal indeks demokrasi.
Misalnya, atau kemudian Corruption Perception Index gitu.
Itu kan mengukur sesuatu yang memang terjadi pada tahun sebelumnya.
Dengan berbagai variabel lalu dapatlah hasilnya.
Kalau yang di sini yang diukur itu praktik sebelumnya untuk memproyeksi ke depan dan mengantisipasi.
Jadi apa yang diproyeksikan itu baru akan bisa terlihat ketika kemudian proses yang akan kita jalani itu berlangsung.
Nah, oleh karena itu apa yang diukur?
Karena dia proyeksi, bukan sesuatu yang sudah betul-betul menilai keadaan sebelumnya.
Itu bisa terjadi, bisa tidak.
Karena kan pilkadanya belum jalan nih.
Pilkadanya baru September nanti 2024.
Dan proses tahapan itu masih sedang berlangsung.
Maka nih indeks ini akan bernilai kalau Bawaslu bisa melahirkan strategi pengawasan yang efektif.
Penegak hukum bisa melakukan antisipasi antisipasi atas potensi pelanggaran yang terjadi.
Masyarakat sipil, ormas bisa mengambil peran untuk terlibat.
Di dalam pengawasan dan partisipasi penyelenggaraan pilkada.
Media juga bisa kemudian ikut mengantisipasi.
Jadi yang diperlukan adalah satu pendalaman.
Yang kedua, bagaimana mengajak keterlibatan para pemangku kepentingan untuk ambil bagian.
Karena yang kita harapkan kerawanan ini nggak terjadi nih.
Jadi bagaimana pilkada itu berjalan dengan baik kan begitu.
Walaupun kalau dia pun tetap terjadi, kita sudah punya antisipasi untuk kemudian tidak membuat itu menjadi.
Lebih buruk gitu. Nah, kenapa
Ini tetap terjadi?
Kalau kita lihat dari isu isu strategis.
Potensi kerawanannya sebenarnya ini.
Isu yang berulang. Apa sih yang baru?
Tetap sama. Bahkan di 2018.
Ada lebih dari
Kasus kalau saya tidak salah.
Lalu kemudian politik uang itu.
Begitu ya. Penyakit lama ya, Penyakit lama, mahar politik.
Dan lain sebagainya.
Manipulasi suara tetap terjadi.
Walaupun katanya penyelenggara bekerja di
Ruang seperti akuarium.
Nah, ini kontribusi oleh.
Banyak hal. Satu yang paling
Itu belum sepenuhnya terinternalisasi.
Kita menjalankan praktik.
Itu tidak terinternalisasi.
Dalam aktor-aktor yang berkompetisi.
Secara penuh. Makanya praktik-praktik.
Curang itu masih menjadi pilihan.
Yang kedua, instrumen hukum juga.
Ikut berkontribusi. Sebagai contoh.
Semua orang tahu bahwa mahar.
Politik itu ada. Makanya ada.
Yang bilang seperti kentut terasa.
Baunya tidak bisa ditangkap wujudnya.
Karena kenapa? Karena ada batasan.
Instrumen hukum untuk melakukan.
Penindakan. Ada yang mengaku.
Menerima uang, ada yang mengaku.
Memberi uang. Tetapi kenapa tidak bisa
Berlanjut karena perangkat hukumnya.
Banyak hal yang akhirnya tidak bisa.
Dipenuhi. Misalnya dia kan.
Nggak dapat tiket pencalonan.
Padahal undang-undang mengatur baru.
Bisa dihukum kalau dia dapat tiket pencalonan.
Orang yang ngaku memberi uang.
Baru berani kalau dia gagal dapet tiket.
Kan gitu. Jadi ada Kalau dapat tiket.
Nggak jadi ngaku. Betul.
Jadi kontribusi kerangka hukum.
Legal frameworknya juga berdampak.
Pada kenapa kerawanan itu.
Tetap terjadi. Lalu yang kemudian.
Perilaku mencari jalan.
Pintas itu masih menjadi.
Perilaku para kontestan kita.
Nah, ini yang saya kira.
PR besar bagi partai politik.
Artinya aktor ini bisa partai politik,
Bisa juga kemudian kandidat kandidatnya sebenarnya ya.
Walaupun kalau kita lihat.
Sebagian besar dari.
Potensi kerawanan ini.
Dikontribusikan oleh partai politik.
Kalau kita mau lihat akarnya.
Jadi sebenarnya ini menjadi apa?
Pekerjaan rumah juga.
Orientasinya jangan cuma menang dong.
Tetapi demokrasi kita juga martabat.
Dan integritasnya harus dijaga.
Dan apa yang dihasilkan oleh Bawaslu ini.
Saya kira meskipun ini harus.
Tetap didalami. Ini.
Instrumen yang sangat luar biasa.
Yang bisa digunakan oleh semua pihak.
Masyarakat sipil bisa memanfaatkannya.
Untuk melihat ruang-ruang.
Kan nggak mungkin masyarakat sipil itu bisa mengerjakan.
Semua. Dia bisa mengambil fokus.
Misal, oh kami ingin memantau birokrasi.
Kami ingin memantau praktik.
Politik uang di hari H.
Kami ingin memantau kampanye gitu.
Karena titik rawannya lebih teridentifikasi.
Media juga demikian.
Media bisa membantu menyoroti.
Potensi-potensi kerawanan ini.
Sehingga bersama-sama kita bisa mencegah.
Iya, makanya kita bahas malam hari ini.
Bang Frits, jadi strategi.
Pengawasan yang tadi di mention oleh Mbak Titi.
Strategi pengawasan Bawaslu bagaimana?
Kemudian setelah tahu ada ini.
Untuk bisa supaya apa yang.
Dikhawatirkan tidak terjadi bagaimana?
Ya, misalnya memang.
Kita belajar dari pengalaman dua.
Kita melihat bahwa.
Ada tadi contoh misalnya soal.
ASN. Memang banyak soal.
KSN kan kemudian dia ada misalnya mengatakan.
Ada 7 indikator.
Seorang ASN itu tidak.
Kemudian berdasarkan 7 indikator itu.
Sekarang kita masuk kepada
Indikator. Jadi misalnya.
Kalau dulu tuh kalau.
Mengacu pada PP 53 dan juga.
PP 42 yang dijadikan dasar.
Apakah seorang ASN itu netral atau tidak.
Sekarang kita dalam pembahasan bersama dengan.
BKN dan juga Menpan masuk kepada
Itu salah satu cara untuk agar.
Netralitas ASN itu tidak semakin lebih.
Lebihnya luas. Memang.
Proses penegakannya memang.
Tidak semudah yang dibayangkan, tapi bukan.
Berarti bahwa seluruh komponen.
Itu tidak belajar, tidak belajar.
Untuk agar bagaimana agar netralitas.
Itu tidak semakin berkembang.
Meskipun memang harus kita lihat.
Bahwa ini adalah mungkin bagian dari.
Proses pemilihan kepada
Orang bagian.
Dalam dari proses pemerintahan.
Sehingga cara-cara bagaimana.
Agar KASN bisa lebih
Untuk dilaksanakan, bagaimana.
Menpan bisa lebih terlibat, kemudian kita.
Juga muncul surat SE dari.
Mendagri untuk agar.
Para ASN di dalam lingkungan Mendagri.
Untuk juga bisa menjaga netralitas.
Sebenarnya yang dilakukan oleh berbagai.
Dalam rangka contoh ini, contoh di dalam untuk.
Mudah-mudahan yang terjadi tahun 2000.

lagi pada saat pilih kada tahun dua ribu dua puluh
Oke, baik. Mbak Titi, nah ini untuk kemudian.
Pilkada kita bisa naik kelas lagi ya.
Selain tadi kita sudah bahas juga sebetulnya apa yang
Sistemnya kah atau kemudian pengawasannya kah?
Ini harus diapakan?
Sebenarnya barang ini agar lagi-lagi tidak.
Mengulang hal yang sama dan merusak.
IKP ini kan terus terus sebenarnya dikeluarkan kan.
Selalu ada, tapi kemudian ini terulang lagi, terulang lagi.
Apakah memang sangat sulit untuk
Keluar dari masalah-masalah isu-isu tadi.
Atau seperti apa? Tapi kita bahas nanti. Mbak Citi.
Dan juga Bang Frits di segmen terakhir dialog kami akan.
Segera kembali sesaat lagi.
Baik, saya langsung ke Mbak Citi. Jadi Mbak Citi, menurut Anda apa yang membuat
Susah move on dari masalah-masalah.
Yang tadi sudah kita bahas.
Banyak ya, selain kemudian instrumen hukumnya.
Aktor-aktornya apa, penyelenggaranya?
Kah, pengawasannya kah?
Apa sih, Mbak? Apalagi kita tahu kemarin juga.
Soal masih ingat juga kita soal.
Kasus Harun Masiku misalnya yang melibatkan KPU.
Ini soal trust publik juga kan, seperti apa?
Ya, mengelola demokrasi Indonesia.
Itu memang bukan sesuatu yang mudah.
Kita itu negara demokrasi.
Terbesar ketiga di dunia. Tapi kan.
Kita tidak bisa berhenti hanya pada.
Jargon-jargon itu. Kita punya.
Problematika yang memang.
Harus kita selesaikan. Setidaknya ada.
Empat dimensi ini kalau tadi juga.
Dimensi ya yang berkontribusi.
Pada kualitas pemilu dan demokrasi.
Kita. Yang satu tadi.
Sistemnya gitu ya. Bagaimana
Sistemnya itu dibangun.
Dan ternyata sistem pilkada.
Langsung ini secara perlahan.
Mengalami perbaikan-perbaikan. Kita juga harus
Akui selain persoalan.
Perbaikan itu juga ada.
Nah, yang kedua itu soal manajemennya.
Pemilu itu diimplementasikan.
Dalam pengelolaan tahapan-tahapan.
Dan ini bergantung pada profesionalisme.
Penyelenggara, ketaatan peserta.
Lalu juga pemilih.
Yang mau ikut ambil bagian begitu.
Yang ketiga aktor-aktornya nih. Ini.
Ini aktornya juga ada tiga.
Ada peserta, ada pemilih, ada.
Penyelenggara. Yang terakhir, penegakan hukum.
Nah, empat hal ini yang.
Kait mengkait yang kemudian.
Dikemas oleh ada kerangka hukum.
Ada implementasi aturan mainnya.
Persoalan itu diberikan oleh.
Banyak hal. Tetapi memang kalau kita
Lihat paling banyak yang.
Mengarah kepada potensi kerawanan.
Proses kontestasi yang.
Belum sepenuhnya jurdil dan demokratis.
Kontestan. Itu dimulai dari mana? Dimulai dari
Parpolnya kah, pencalonannya kah?
Seperti apa kontestasi yang tidak jujur dan adil tadi?
Ya, jadi.
Kan pemilu yang bebas.
Dan adil itu kalau kita boleh terjemahkan.
Tidak disesatkan oleh uang.
Oleh informasi hoax dan lain sebagainya.
Atau intimidasi. Jadi.
Pemilih itu betul-betul memilih.
Bebas dari kebohongan, informasi.
Yang menyesatkan, manipulasi.
Dan intimidasi. Tetapi kan itu.
Masih kita hadapi. Intimidasinya.
Bukan hanya fisik, intimidasi.
Lalu kemudian dibelokkan oleh.
Hoax dan lain sebagainya. Itu masih.
Jadi problem di pemilu kita dan.
Faktor yang berpengaruhnya banyak. Yang
Kedua, soal kompetisi yang belum.
Sepenuhnya adil dan setara.
Misal contoh dana kampanyenya.
Masih akal-akalan, belum sepenuhnya.
Melaporkan laporan dana kampanye.
Yang benar. Jadwal kampanye.
Masih suka dilanggar begitu.
Dan seterusnya. Nah, ini.
Saya kira tidak lepas dari.
Partai politik sebagai instrumen.
Yang dominan di dalam.
Bagaimana dia melakukan edukasi?
Kepada pemilih. Bagaimana dia
Melakukan ketaatan pada aturan main.
Yang ada. Aturan main memang.
Menjadi problem. Tetapi kalau kontestannya.
Untuk berkompetisi dengan adil dan setara.
Kan kesenjangan itu agak.
Bisa sedikit diatasi. Tetapi kan.
Kita tidak bisa kemudian mengatakan.
Semua partai-partai dan lain sebagainya.
Yang pertama, untuk jangka pendek.
Yang kedua jangka panjang.
Pendeknya tentu Bawaslu harus menindaklanjuti.
Dengan strategi pengawasan yang efektif.
Dan betul-betul bisa.
Merangkul para pemangku kepentingan.
Untuk ikut ambil bagian. Istilah gini.
Ini menunya udah ada nih.
Ini pemicu permasalahan.
Pilkada kita sudah kita bisa identifikasi.
Maka kemudian jajaran pengawas.
Ayo kita bekerja sehingga ini.
Bisa kita tekan, lalu ajak.
Para pemangku kepentingan untuk menopang ini.
Aparat penegak hukum, kepolisian.
Pasti memanfaatkan IKP ini.
Itu yang pertama jangka pendeknya.
Jangka panjang ini.
Berkontribusi bagi perbaikan pengaturan.
Misalnya kita kan walaupun.
Tidak revisi undang-undang pilkada.
Kita akan merevisi undang-undang pemilu.
Belum lagi katanya pilkada.
Akan ada penyesuaian.
Tidak serentak di 2024.
Maka akan dipikirkan agar.
Tetap ada pilkada di 2022 atau 2023.

Ini untuk membuat pengaturan.
Yang lebih baik di dalam penyelenggaraan.
Pilkada kita. Oke. Bang Frits, artinya.
Tugas Bawaslu juga untuk bagaimana mensinergikan.
Semuanya setelah merilis hasil ini.
Nah, setelah ini apa kemudian Bang Frits yang dilakukan?
Kemudian kan kalau kita melihat bahwa.
Yang bertugas untuk mengawasi.
Pemilihan kan bukan Bawaslu saja.
Tapi ada juga.
Masyarakat, berbagi tanggung jawab.
Dengan kementerian lain.
Tadi ada Menpan dan KKSN.
Keras bersama dengan Menko Info.
Dan juga dengan platform yang lain.
Bagaimana cara melakukan.
Ataupun hoax dan ujaran.
Kebencian di media sosial.
Jadi kan kita bisa.
Menemukan bahwa setiap departemen.
Kementerian itu ataupun setiap daripada kita.
Punya tugas masing-masing. Bagi teman-teman.
Yang bergerak di bidang.
Komunitas misalnya, dia bisa membuat forum.
Di daerah-daerah yang tingkat ujaran.
Kebenciannya tinggi misalnya.
Kawan-kawan yang dekat sama masyarakat.
Bisa membuat pertemuan sehingga.
Membangun literasi media.
Misalnya di daerah-daerah yang di mana.
Buat kembali kepada.
Politik, sentra Gakumdu yang
Terdiri dari kepolisian juga tahu bahwa.
Di sini daerah banyak money politiknya berarti.
Pengawasannya dan juga pemahaman.
Mengenai apa itu money politik.
Apa itu sembako dan.
Bagaimana apakah itu bagian, kemudian bagaimana.
Apakah ini program ini untuk mendukung?
Atau tidak. Jadi kan karena sudah.
Terbagi-bagi tadi, jadi sehingga.
Masing-masing kementerian itu bisa.
Oke, ini kira-kira tanggung jawab.
Kami untuk ini dan kami untuk.
Sehingga fungsi pengawasan itu bisa.
Bisa semua, Banyak. Banyak ya?
Jadi banyak, baik dari pengawasan.
Secara partisipatif, baik kita.
Sebagai bagian dari kementerian dan
Kelembagaan ataupun civic society.
Ataupun kelompok-kelompok masyarakat.
Kan setiap saya yakin.
Setiap daerah itu pingin punya.
Pemilih yang benar, pemilih yang amanah.
Yang dapat menang melalui proses.
Konsultasi yang jujur gitu loh.
Dan itu kan kelompok kelompok masyarakat.
Itu bisa menggerakkan kelompok-kelompoknya.
Untuk ikut terlibat. Ayo laporkan.
Ayo cek namanya sudah dalam.
DPT atau tidak. Belum, gitu ya.
Kemudian kalau ada yang.
Menyebarkan hoax jangan langsung.
Disebar, tapi di report.
Nah, itu kan bagian dari tugas-tugas.
Pengawasan partisipatif yang bisa dilakukan.
Oleh berbagai masyarakat.
Bang Frits, tadi Mbak Titi juga memention berkali-kali.
Adalah seperti apa kemudian partai politik.
Juga punya tanggung jawab untuk itu ya.
Dari case-case yang terjadi selama ini ditangkap oleh Bawaslu.
Apakah memang ini mengarah juga bahwa
Ada kelalaian dari parpol kah?
Atau dari instrumen hukumnya kah?
Untuk memperbaiki masalah masalah yang terjadi.
Soal kerawanan-kerawanan dan juga potensi-potensi.
Lihat bahwa di dalam setiap pertemuan.
Kan kita selalu mengajak, Bang, partai politik.
Misalnya untuk tidak melakukan.
Hoax, tidak melakukan.
Politik uang. Meskipun mungkin di dalam di.
Lapangan masihnya banyak.
Itu terjadi. Tapi kan kita melihat.
Bahwa ini kan tugas kita bersama.
Tugas partai politik dan juga tugas si calon.
Dan juga tugas masyarakat.
Seandainya contohnya misalnya, kalau ada.
Orang yang membagikan uang.
Dan masyarakat melaporkan atau dia menolak.
Buat untuk bisa menerima uang.
Akhirnya kan terakhirnya uang.
Politik uang itu juga tidak akan terjadi.
Karena masyarakat menolak itu.
Itu kenapa misalnya kita sekarang.
Banyak namanya desa anti politik uang. Yang
Sesama RT dan sesama itu bilang.
Kami nggak mau ada politik uang.
Itu berarti ada penolakan dari masyarakat terhadap proses.
Terhadap proses politik uang itu sendiri.
Oke, oke. Mbak Titi, untuk publik nih.
Sejauh mana publik bisa berpartisipasi?
Merawat dan juga memperbaiki.
Kualitas demokrasi katakanlah.
Kita dari Pilkada 2020 nanti.
Iya, pilkada ini kan sebenarnya.
Sebuah kesempatan karena.
Kita sebagai warga negara.
Didengar dan kemudian bisa ikut menentukan.
Siapa orang yang kita kehendaki.
Untuk memimpin daerah kita.
Itu sesuatu yang tidak akan kita dapat.
Kalau pemilihannya tidak langsung.
Maka para elit saja yang akan.
Menentukan siapa saja yang mereka kehendaki.
Ini sebuah kemewahan sebetulnya.
Betul, ini sebuah apa namanya kesempatan.
Jadi betul-betul kesempatan yang
Memang kita harus jaga, kita harus rawat.
Nah, oleh karena itu.
Maka penting bagi kita untuk
Menjadi pemilih yang bertanggung jawab.
Yang paham betul bahwa.
Pilihannya itu punya konsekuensi.
Penentuan calon kan memang.
Pemilih itu tidak punya banyak pengaruh.
Untuk menentukan partai harus.
Mengusung siapa dan lain sebagainya.
Tetapi kemudian jangan sampai ruang.
Yang diberikan untuk bisa memilih.
Di bilik suara pun itu tidak kita.
Global, tadi pemilu.
Yang bebas dan adil, pilkada yang bebas.
Dan adil hanya mungkin diwujudkan.
Bebas dari kebohongan, bebas.
Dari informasi yang menyesatkan.
Bebas dari manipulasi.
Dan bebas dari tekanan.
Nah, manipulasi itu manipulasi.
Terhadap suara kita bukan hanya.
Karena kita dibohongi, tetapi juga.
Karena bujuk rayu uang gitu.
Pilkada adalah kalau.
Memang pilihan kita tadi terbebas dari itu ya.
Cek dan recheck setiap informasi.
Kenali siapa kandidat.
Jangan terpengaruh oleh politik uang.
Mungkin ini klise.
Tapi kalau ini bisa kita.
Bangun secara solid.
Pastilah kemudian demokrasi itu.
Itu akan betul betul berorientasi.
Yang berpihak pada publik dan pelayanan.
Karena itu tujuan utamanya.
Karena tujuan utamanya. Dan jangan lupa.
Partai itu takutnya cuma satu.
Takut tidak dipilih oleh pemilih.
Jadi kita punya posisi.
Tawar yang tinggi gitu. Jadi mari.
Tapi bukan transaksi uang.
Transaksi gagasan. Saya punya suara.
Nah, ini yang harus mulai kita bangun.
Dan ini harus perlu terus menerus diingatkan.
Kepada publik sebetulnya dan kita pantau terus.
Dari tahapan-tahapan pilkada ini, Bang Frits dan juga.
Mbak Titi, potensi-potensi kerawanannya.
Tadi Mbak Citi katakan tidak hanya sekarang.
Tapi justru ketika berjalan ini yang harus.
Diantisipasi Bang Frits. Terima kasih banyak, Bang Frits.
Sudah hadir, Mbak Citi sudah hadir di layar demokrasi.
Pada malam hari ini kami akan segera kembali.
Dengan informasi lain, di antaranya Sekjen PDI.
Perjuangan Hasto Kristianto memenuhi panggilan KPK.
Terkait dugaan suap penunjukan anggota.
DPR RI, pengganti antar waktu.
Informasinya usai jeda.